Tapi memang nggak ada niatan mau dijual Mas ya? Enggak, sama sekali. Sama sekali nggak ada. Iya.
Orang tua soalnya peninggalan. Sebuah rumah mewah terbengkalai di
Kawasan Jatinegara, Jakarta Timur mendadak heboh lantaran di dalamnya masih dihuni pemilik rumah, yakni
Seorang anak dan ibu. Usai ditinggal sang ayah tanpa kabar, Tiko anak laki-laki dan ibunya Eni tetap tinggal di dalam.
Selama bertahun-tahun. Sang anak yang berusia 23 tahun tetap setia merawat ibunya yang diduga mengalami depresi.
Kalau nggak salah. Semenjak papanya pergi. Seingat saya ya. Itu papa pergi, ibu kurang sehat gitulah.
Dalam tanda kutip ya. Jadi ibu tuh suka marah-marah sendiri, suka ngomong sendiri. Ya pokoknya ya kalau
Dibilang ODGJ lah ya. Bisa dibilang gitu, Mas, bisa.
Cuman ya tetap saya urus gitu ibu di rumah.
Mereka tinggal di dalam rumah tanpa listrik dan air bersih.
Mereka hanya mengandalkan air hujan untuk kebutuhan mandi dan masak.
Ketua RT setempat mengaku untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Sang anak bekerja sebagai petugas keamanan di komplek mereka tinggal.
Kadang kita keliling komplek ya untuk minta sumbangan.
Buat ya sekadar uang lilin lah gitu.
Atau kadang-kadang juga dia menjual perabotan yang ada.
Seiring berjalannya waktu, ketika saya jadi pengurus RT.
Saya tawarkan Tiko untuk jadi keamanan.
Karena kan daripada dia keliling ya.
Suku Dinas Sosial Jakarta Timur beserta Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur.
Bergerak untuk mengevakuasi keduanya dan membersihkan rumah.
Sang ibu kini dirawat di rumah sakit dengan biaya penuh ditanggung BPJS yang diurus pihak RT.